Kita beralih ke topik yang sedang hangat di seluruh dunia, yaitu Pokemon Go.
Apakah Anda kira-kira masih mengejar Pokemon di Pokemon Go?
Kali ini dengan Google Maps, Anda dapat melihat lokasi tempat Pokemon kesayangan Anda berada.
Dengan menggunakan link berikut ini seperti Anda bisa saksikan di layar kaca Anda.
Anda dapat melihat keberadaan Pikachu, ada kemudian Abra, Tangela, Charmander, dan masih banyak tokoh-tokoh Pokemon lainnya.
Anda dapat melihat di daftar Pokemon yang jarang atau amat jarang ataupun epic.
Misalnya kita bisa saksikan di sini yang jarang seperti Pikachu, kemudian yang sangat jarang.
Kita bisa lihat ada sosok Snorlax, ada Magmar, kemudian yang epic.
Kita bisa saksikan ada Porygon, kemudian Blastoise, ada Dragonite.
Nah, tokoh-tokoh ini dapat dinyalakan dan juga dapat Anda matikan.
Link untuk hunting Pokemon Go dapat Anda lihat di Twitter kami.